Rasa sayang kamu ke dia itu melebihi rasa sayang kamu ke aku. Dan seminggu dia sakit di rumah sakit. Seminggu itu juga kamu nggak pernah pulang ke rumah. Loh, Sukma. Marwah itu kan anak
Kita, sayang. Bukan. Dia itu anak pembantu kita. Kamu lupa siapa yang meminta adopsi Marwah? Dan
Kamu sendiri kan yang memilih dia. Iya Pak, memang aku yang minta untuk adopsi Marwah. Tapi sekarang aku nyesel, aku nyesel.
Sekarang apa yang kamu sesali, Sukma?
Atau jangan-jangan kamu
Aku sendiri sih.
Belum punya anak.
Di rumah ada sih anak angkat.
Suami aku sayang banget sama dia.
Dia nyuekin aku.
Tapi kalian kan udah menikah lama.
Atau mungkin salah satu dari kalian. Iya.
Ya memang aku yang mandul.
Nggak ada maksud menyinggung.
Gini, temen aku ada yang divonis mandul sama dokter.
Cuman setelah 5 tahun kemudian, dia hamil.
Kok bisa gitu ya?
Ya, dokter juga manusia.
Mungkin ya analisanya yang salah.
Bisa jadi sih.
Atau selama ini suami kamu yang mandul?
Nggak ada maksud menuduh.
Ya kemungkinan aja.
Kamu yang selama ini mandul.
Akhirnya ya, setelah seminggu lebih kamu tinggal di hotel,
Kok rumah sakit dibilang hotel?
Habisnya kamar rumah sakitnya kayak hotel sih.
Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Engkau
Menyembuhkan anakku.
Alhamdulillah ya.
Sayang, kamu.
Kenapa?
Oh itu, mungkin karena lihat kamu sakit sayang, jadi ingat sama anaknya.
Udah ya, Marwah nggak usah ngobrol dulu.
Kan kata dokter kalau mau cepat sekolah, kamu harus banyak-banyak istirahat.
Iya, Pak. Terima kasih ya, Pak.
Kok terima kasih, sayang?
Makasih kalau Papa udah selalu sayang sama Marwah.
Marwah selalu berharap kalau papa itu adalah papa kandung Marwah.
Fah, istriku mana?
Nggak di rumah?
Iya, Pak. Ibu dari kemarin belum pulang.
Saya pikir ibu nginep di rumah sakit.
Alhamdulillah Non udah pulang ke rumah.
Saya senang sekali, Non.
Apalagi lihat Non sekarang udah sehat.
Ya, Bi. Marwah bosen di rumah sakit terus.
Siap.
Suamiku, bentar ya.
Kamu di mana sekarang?
Kata Sarifah kamu dari kemarin belum pulang.
Kacau deh rencanaku.
Kamu udah pulang ke rumah?
Marwah gimana keadaannya?
Sukma jawab dulu pertanyaanku.
Di mana kamu sekarang?
Aku tuh lagi di rumah ibu.
Ntar lagi aku pulang ya. Atau
Gak usah semua.
Aku lagi capek.
Kirim salam aja ya buat ibu.
Kamu cepat pulang.
Iya, nanti aku sampaikan.
Ya udah, aku pulang sekarang ya.
Sekarang aku mau pulang ya.
kapan mau ketemu lagi
Nanti aku telepon kamu.
Tumben sayang kamu nggak temuin Marwah.
Aku iri sama dia.
Rasa sayang kamu ke dia.
Itu ngelebihin rasa sayang kamu ke aku.
Dan seminggu dia sakit di rumah sakit.
Seminggu itu juga kamu nggak pernah pulang ke rumah.
Marwah itu kan anak kita, sayang.
Dia itu anak pembantu kita.
Siapa yang meminta adopsi Marwah?
Dan kamu sendiri kan yang memilih dia.
Aku yang minta untuk adopsi Marwah.
Tapi sekarang aku nyesel.
sekarang apa yang kamu sesali sukma
Atau jangan-jangan kamu memang belum bisa hamil?
Kalau hanya karena kita mengadopsi Marwah.
Itu kan perbuatan baik, Sukma.
Nggak perlu disesali juga kan?
Aku menyayangi Marwah.
Itu seperti aku menyayangi anak kandung.
Dan aku berharap.
baru itu sudah ternyata

ibu sebelumnya ingin ituan buktinya
aku menyuruh tuanku
untuk pada saat bartember

Kamu kok pucat? Kamu sakit?
Apa udah sembuh?
Sekarang Marwah udah baikan.
Kamu minum dulu ya.
Terima kasih, Pak.
Saya merepotkan Bapak.
Saya memang sudah biasa seperti ini, Pak.
Kamu udah terbiasa seperti ini, Sarifah.
Saya sudah biasa pingsan seperti ini.
Ya Tuhan, Syarifah.
Besok aku anterin kamu ke dokter ya.
Jangan, Pak, jangan.
Saya selama ini sudah merepotkan keluarga Bapak.
Dengan Bapak menyayangi Marwah aja.
Itu udah cukup buat saya, Pak.
Saya nggak mau merepotkan Bapak lagi.
Harusnya aku yang tanya kenapa.
Ngapain kalian satu kamar?
Satu tempat tidur.
Aku sama Sarifah tidak berbuat apa-apa, ya.
Aku lihat pakai mata kepala aku sendiri.